Paman gak ada, Mak.
Oma kan gak tahu.
Kamu gak puasa?
Puasa kok, ini cuma buat.
Kepala Alex itu lagi butuh.
Ya ampun, ya Allah.
Aduh, ya Allah, nyajar gak sih? Aduh, apaan itu, ngomong apaan? Tante. Masa mau nikahin anak? Ya elah, kaleng rombeng begini mau nikahin.
kaleng rombeng begini mau nikahin anak
Tante setuju kan?

penjang nih ya
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Puasa-puasa gini cobaan berat amat ya.
Mau dihajar apa bagaimana?
Batal nih, batal puasa. Iya.
Awas ke sini lagi, Tong.
Ada apa, Bah?
Si Neng di mana?
Oh, si Neng teh barusan teh masuk ke dalam.
Kayaknya mah mau mandi, Bah.
Ya udahlah, saya yang mau ngomong sama dia.
Eh, nggak usah, biar saya aja yang ngomong.
Abah suka marah-marah kalau ngomong.
Ntar nengnya ngambek lagi.
Kalau perempuan sama perempuan yang ngomong kan lebih leluasa.
Udah di sini aja, cicing, jangan ke mana-mana.
Siap, siap, siap.
Eh, Abah disetrap?
Don't follow mix, jangan ikut campur.
Bah, motornya can beres.
Dari tadi bantuan.
Ya itu terlalu canggih buat otak kalian.
Biar saya nyelesain sini lah. Aku mau ngambil mobil dulu.
Tebak, tadi gue lagi jalan-jalan di mall ketemu sama siapa?
Lebih parah Reva, gue ketemu sama nyokap tiri lo.
Dan lebih parahnya lagi dia nggak pakai kerudung.
Jadi dari kemarin tuh dia cuma pura-pura baik doang depan bokap lo.
Kerdus, tau gak?
Kalau masalah itu sih gue udah tau, Sin.
Nah makanya Re, lo mendingan langsung bilangin tuh ke bokap lo.
Kalau Adriana itu modal dusta.
Nah, itu dia masalahnya.
Gue juga sebenarnya sih pengen banget ngomong ke papi.
Gue harus mikirin kesehatan papi juga, Sin.
Jadi banyak pikiran.
Dan untuk saat ini.
Gue pengen papi tuh fokus sama kesehatannya aja.
Supaya papi itu cepet pulih lagi kayak dulu.
Apa sih tuh?
Suara apaan tuh?
Ntar ya, ntar gue telepon lagi ya, Sin.
Tadi kenapa sih kamu malah nyalain petasan di balkon kamar aku?
Enggak kok, Kak.
Kakak salah lihat kali.
Kamu jangan bohong ya.
Aku tuh ngeliat sendiri dengan mata kepala aku kok.
Nggak boleh bohong.
Apaan sih kamu?
Kasar banget sama anak kecil.
Aduh, itu salah dia sendiri lah.
Orang dia nyalain petasan di balkon kamar aku.
Tapi dia gak mau ngaku.
Jangan nuduh-nuduh dia sembarangan ya.
Mana buktinya kalau Dio lempar petasan di kamar kamu?
Orang aku ngeliat sendiri dengan mata kepala aku.
Kenapa sih Dio gak jujur aja?
Salah lihat kali Kak Reva.
Salah lihat, kamu pikir aku buta apa?
Ingat ya, Reva.
Kamu di sini cuma numpang di rumah anak saya.
Kenapa sih gak tahu diri banget?
Ini namanya air susu dibalas air tuba.
Bisa-bisanya kamu malah nuduh Dio sembarangan.
Bulan puasa kok malah bikin marah.
Aku tuh gak nuduh sembarangan ya.
Kak, Neng salah lihat mungkin.
Orang dia dari tadi di sini.
Udah non, sabar aja, istighfar aja ya.
Udah tahu bulan puasa malah bikin masalah aja kamu, Reva.
Pakai acara nuduh-nuduh anak kecil segala lagi.
Yuk, yuk, yuk, yuk, yuk.
Cuma kenapa Neng gak mau tinggal lagi di rumah?
Nanti kalau mamanya Neng ini kangen sama Neng gimana?
Mama sama abahnya Neng itu menikahkan gak hanya semata untuk kebahagiaannya mama sama abah.
Tapi juga untuk kebahagiaannya Neng sama Mondi.
Terus kalau Neng yang gak mau tinggal sama mama?
Mama yang salah kali ya nikah sama Abah.
Mama gak salah apa pun kok.
Ya cuma Neng agak kurang sedikit nyaman aja di sana mah.
Sedikit-sedikit mama tahu kan sifatnya Abah kayak gimana.
Ya Neng gak enak aja tiap hari di sana dimarahin terus sama Abah.
Pegang ini salah, itu salah.
Segala gak boleh kan sama Abah.
Ya sekarang kan Neng sama Aa udah tinggal serumah.
Seenggaknya Neng tiap hari pasti bareng terus sama Aa kan, Ma?
Nah, makanya Neng gak mau kalau misalkan terjadi kesalahpahaman lagi, Ma.
Mending Neng tinggal di sini.
Kalau misalkan Neng di sini kan.
Seenggaknya Neng di sini.
Gak ada yang marahin kan?
Tapi Neng yang gak kasihan sama Abah.
Gak kasian sama mama.
Gak bisa lihat mukanya Neng yang cantik setiap hari.
Kan seenggaknya kalau misalkan aku di bengkel, mama bisa nengokin aku kapan pun.
Lagian kalau misalkan aku tinggal di sana sama mama sama abah.
Aku takut puasa aku gak full, Ma.
Mending aku di sini.
Kalau di sini kan tenang.
Terus puasa aku bisa full, aku bisa khusyuk kan?
Kasian si Neng.
Saya tahu sih.
Pengen ngejauhin masalah dan biar puasanya full.
Tapi kasian juga sama Abah.
Dia akan pasti kangen sama Neng.
Tapi abahnya juga sih sifatnya keras.
Sarua sama si Neng.
Gimana ya caranya supaya aku bisa ngedeketin Neng sama si Abah lagi?
Mamahnya kangen terus-terusan.
Oma kan gak tahu kalau gue puasa.
Kamu gak puasa?
Puasa kok, ini cuma buat.
Kepala Alex itu lagi muter-muter.
Berat banget, Oma.
Enak banget ya pakai ginian.
Ini cuma buat kompres doang kok.
Sekarang beratnya udah berkurang, Oma.
Enak banget sekarang pakai ini.
Ini betul kepalamu ndak apa-apa?
Untung ketawanya sebelum gue minum.
Kalau pas gue lagi minum, syakmat deh gue.
Gitu. Itu lagu siapa sih?